Oke, baiklah, kita akan mulai informasi yang pertama dari kisah seorang bidan di desa di Kabupaten 50 Kota Sumatera Barat yang melahirkan di jalan yang sedang tertimbun longsor.
Tim relawan yang kebetulan sedang berada di lokasi langsung mengevakuasi sang ibu dan bayi yang baru dilahirkannya ke pusat kota dengan berjalan kaki sejauh 8 km.
Tidak ada yang menyangka sebuah proses persalinan dilakukan di atas bak kendaraan terbuka.
Ini terjadi di Kabupaten 50 Kota saat seorang bidan bernama Yunitasari tiba-tiba melahirkan ketika hendak membantu persalinan warga lain.
Belum tiba di rumah pasien yang hendak ditolong, sang bidan justru lebih dulu mengalami kontraksi dan harus menjalani proses persalinan darurat.
Ditandu menggunakan peralatan seadanya, Sari dan bayi yang baru dilahirkannya dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Adnan WD Payakumbuh dengan berjalan kaki.
Padahal jaraknya mencapai 8 km dari lokasi.
Sari akhirnya mendapatkan perawatan di rumah sakit bersama bayi perempuan yang ia lahirkan di tengah suasana longsor.
John Nedi Kambang, Kabupaten 50 Kota.
Ya, yang kita saksikan tadi sebetulnya adalah sebuah potret nyata saat ini bagaimana infrastruktur tidak merata di seluruh Indonesia.
Tadi kita sama-sama lihat ya, jalanan yang juga rusak, akses juga yang begitu jauh terhadap rumah sakit hingga 8 km, pada akhirnya harus digotong untuk menuju ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan selanjutnya.
Iya, salah satu alasannya sih memang karena daerah itu
Kota kan saat ini sedang longsor ya Prap ya.
Jadi ditambah juga dengan kondisinya yang tidak memungkinkan untuk menggunakan kendaraan, bantuan juga susah untuk masuk ke rumah warga.
Jadi ya itu yang akhirnya harus dilakukan.
Tapi fokus kita sih alhamdulillah sehat ya untuk bayi dan juga ibunya.